Sementara itu, jumlah warga negara asing atau WNA yang masuk ke Indonesia sejak 3 pekan lalu mengalami peningkatan.
Jumlah warga negara asing paling banyak berasal dari Jepang, disusul Korea Selatan dan Tiongkok.
Dari keterangan tertulis Kepala Bidang Teknologi Informasi dan Komunikasi Ditjen Imigrasi, Sam Fernando,
Perlintasan WNA di tempat pemeriksaan imigrasi Bandara Soekarno-Hatta.
Dari periode 15 September sampai 4 Oktober 2021 mencapai 11.401 orang.
Warga negara asing dari Jepang tercatat paling banyak datang ke Indonesia dengan jumlah mencapai 2.486 orang.
Disusul Korea Selatan, Tiongkok, Amerika Serikat, dan Perancis.
Sementara itu pada kurun waktu yang sama, jumlah warga negara asing yang keluar mencapai 7.207 orang.
Warga negara asing yang meninggalkan Indonesia berasal dari Jepang,
Yang mencapai 840 orang, disusul Korea Selatan, Tiongkok, India, dan Amerika Serikat.
Sam Fernando menambahkan jika dibandingkan pada masa pembatasan WNA,
Jumlah kenaikan saat ini berkisar rata-rata 20 orang per hari.
Akses dari luar negeri mulai dibuka dengan diterapkannya Permenkumham nomor 34 tahun 2021 pada 15 September lalu.
Di mana akses dibuka bagi WNA pemegang visa kunjungan dan visa tinggal terbatas yang masih berlaku.